Halo, selamat malam. Jelang berakhir masa jabatan sebagai Gubernur DKI Jakarta,
Anies Baswedan mendeklarasikan diri sebagai calon presiden.
Sudah mengantongi setengah sobekan tiket dari Partai Nasdem.
Anies mengungkapkan jalan terjal menatap gelanggang Pilpres 2024.
Mulai dari upaya penjegalan lewat kasus hukum Formula E.
Membangun soliditas rekan koalisi dalam memilih calon wakil presiden.
Hingga hubungan dengan Presiden Joko Widodo yang kerap kali dianggap berseberangan.
Inilah spesial hot seat pertaruhan Anies Baswedan di gelanggang 2024.
Bersama saya, Rifana Pratiwi akan membahasnya dalam 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Kami terima, kami siap jalan bersama.
Terima kasih sudah meluangkan waktu berbicara politik di Political Show.
Terima kasih sudah mengundang.
Banyak hal yang harus kita tanyakan satu persatu.
Tapi sebelum saya tanya soal deklarasi Partai Nasdem tanggal 3 Oktober.
Saya ingin tanya karena Anda masih berstatus sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Sesuai dengan baju yang Anda kenakan hari ini.
Pak Anies, Anda akan selesai masa jabatan pada 16 Oktober.
Nanti sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Selama 5 tahun memimpin ibu kota.
Anda sudah puas atau belum puas karena masih banyak yang belum terselesaikan?
Saya mensyukuri semua. Saya mensyukuri.
Saya bertugas di Jakarta ini adalah salah satu penugasan yang paling memberikan kebahagiaan.
Paling memberikan pembelajaran.
Satu, pembelajaran bagi saya sendiri.
Setiap pertemuan, setiap ke lapangan, setiap berinteraksi.
Di situ saya dapat ilmu baru.
Selalu sepanjang 5 tahun ini.
Jadi pembelajaran dari mulai soal batas air di laut yang kita dulu tidak pernah terlibat.
Sampai persoalan kampung padat kumuh.
Sampai persoalan penyediaan pasokan pangan untuk 11 juta warga Jakarta.
Memastikan bahwa harga stabil setiap hari.
Dan itu sebenarnya ya, Nana, itu hal yang saya paling banyak pikirkan tiap hari.
Bagaimana harga di tiap rumah tangga itu stabil.
Kadang-kadang kan orang mikir, mungkin gubernur mikirnya tentang

Ya itu tentu.
Yang kedua, yang dikerjakan di sini itu punya efek langsung.
Begitu mengambil kebijakan A.
Misalnya mengubah cara rekrutmen siswa di sekolah-sekolah.
Langsung terasa perubahannya.
Begitu mengambil tentang penyediaan universal health coverage.
Jadi kebahagiaan kami itu adalah setiap menyaksikan warga.
Ada rasa syukur, rasa bahagia atas kebijakan.
Datang ke kelurahan, lihat panjang antrian ibu-ibu.
Mau mengurus surat izin usaha mikro kecil.
Itu kami bersyukur betul menyaksikannya.
Kemudian mereka dengan punya izin IUMK itu, izin usaha mikro kecil.
Mereka bisa berusaha lewat online.
Punya NPWP bisa belajar online kan.
Kenapa? Karena kita lakukan kebijakan kemarin.
Membebaskan untuk mengambil izin di mana saja.
Dan yang ketiga, ini adalah sebuah tanggung jawab yang berinteraksi langsung dengan orang.
Ketika saya bekerja di kementerian.
Sesungguhnya banyaknya bekerja hasilnya paper.
Kebijakan, kertas-kertas kerja.
Sekarang dengan orang.
Dengan orang yang sesungguhnya.
Yang bicara, "Pak, anak saya prestasinya bagus, gak ada biaya."
Pak, kami punya ide membuat pengerasan jalan.
Pak, kami punya gagasan untuk membuat signage.
Orang semua itu.
Nah, saya menikmati tugas ini sebagai amanah.
Peran besar saya terima dari warga Jakarta.
Tapi juga sebuah amanah yang mengizinkan saya untuk bekerja bersama dengan warga Jakarta.
Berinteraksi dekat yang kalau kita hitung waktunya.
Itu Senin, apa maaf bukan Senin, Sabtu, Minggu rasanya kayak Jumat kedua, Jumat ketiga.
Karena Tidak ada habisnya. Nggak ada habisnya.
Tetapi tidak melelahkan.
Itulah ketika saya ditanya.
Puas tidak, saya bersyukur.
Saya merasa bahagia.
Saya merasa dapat keberkahan untuk bisa mengurus Jakarta 5 tahun terakhir ini.
Jadi lebih enak jadi gubernur DKI, jadi dosen atau jadi menteri?
Oh, saya menikmati Gubernur DKI.
Lebih enak jadi gubernur DKI ya.
Di sini saya merasakan betul betapa yang dikerjakan berdampak.
Betapa apa yang masalah yang dihadapi langsung kita bisa selesaikan.
Dan saya mengalami proses pembelajaran yang lengkap.
Karena Jakarta ini semua urusan ada.
Semua urusan ada.
Jadi saya merami dari mulai perlindungan perempuan.
Stabilitas, oke.
Sampai persoalan gedung pencakar langit.
Dan ini Nana bayangin, rapat.
Satu topik misalnya tadi perlindungan perempuan.
Selesai rapat itu pindah soal tata ruang.
Terus kemudian pindah lagi soal pendidikan.
Jadi kalau ditanya paling dari semua yang pernah saya jalani.
Bertugas sebagai gubernur di Jakarta ini adalah pengalaman yang paling mengesankan.
Paling membahagiakan dan mudah-mudahan memberikan manfaat bagi semua.
Soal memberikan manfaat pada saat Anda maju pada Pilgub DKI.
Ada janji kampanye, 23 janji kampanye Anies Baswedan.
Dari 23 janji kampanye sudah berapa persen yang menurut Pak Anies sudah terrealisasikan?
Jadi kami membuat janji itu betul 23.
Jadi janjinya itu dibuat dengan melihat kondisi di Jakarta.
Dari kondisi Jakarta kemudian diterjemahkan dalam bentuk janji.
Jadi bukan dari awang-awang tuh.
Karena evidence based, maka alhamdulillah kita bisa menjalaninya.
Ada yang masih perlu harus diteruskan.
Tapi kita juga menemukan hal baru yang tidak dijanjikan dan kita kerjakan.
Jadi mau nggak mau harus diselesaikan. Kita kerjakan. Oke, iya.
Hal yang dulu tidak dijanjikan tapi kita kerjakan.
Dan misalnya ya kita mengerjakan kemarin di Jakarta ini warga Jakarta merindukan stadion sudah bertahun-tahun.
The Jack itu dijanjikan stadion sudah lama sekali.
Dan itu salah satu janji kami.
Dan alhamdulillah itu terlaksana sebagai contoh.
Kemudian bicara tentang universal health coverage yang tadi saya sampaikan.

Dan itu artinya, dan itu terjadi tahun 2018 ya.
Kami bertugas bulan Oktober.
Dan itu artinya kita ngeluarin uang 1,3 atau 1,4 triliun untuk menjamin.
Lalu ada sebagian janji ini yang tidak kelihatan barangnya.
Penataan keuangan yang baik menjadi WTP.
Itu kan nggak kelihatan fotonya tuh.
Tapi tata kelolanya diperbaiki.
Kemudian sakit, penilaian kinerja dengan ukuran yang baik.
Jadi kami itu bekerja bukan hanya untuk hal-hal yang monumental.
Yang satuan-satuannya bisa dilihat.
Tapi termasuk perbaikan sistem yang dijanjikan itu juga dituntaskan.
Nah, tapi pemerintahan itu adalah proses yang ada continuity.
Kita membuat sebuah langkah menunaikan janji.
Sesudah itu nanti akan muncul ekspektasi baru.
Ekspektasi baru itu menimbulkan masalah baru.
Karena ekspektasi kan penyebab masalah.
Ini kenyataan ekspektasi, oke ada masalah.
Jadi kami melihat alhamdulillah.
Sempurna tentu tidak.
Bisa dicari kanan kiri.
Tapi kami bersyukur itu bisa tuntas.
Beberapa hasil kerja Bapak yang terlihat nyata.
Itu melanjutkan program pejabat sebelumnya.
Melanjutkan program gubernur sebelumnya.
Kalau kita lihat biasanya, Pak.
Pejabat itu enggan melanjutkan program pendahulunya.
Karena ada egosentris di situ.
Tapi Bapak mau melanjutkan program gubernur sebelumnya.
Kenapa Anda mau lakukan itu?
Iya, dulu saya di luar pemerintahan.
Saya sering lihat pemerintahan.
Kenapa sih orang ini pada nggak menerusin program sebelumnya?
Dan saya merasa, kan sebagai warga kita tuh ingin continuity.
Tentu ada change.
Apa yang diperbaiki.
Apa yang dikurangi.
Jadi kami ketika mulai bertugas itu.
Kita bilang, hei, satu, apa yang baik kita teruskan.
Apa yang kurang kita tambahkan.
Kemudian apa yang dibutuhkan baru.
Yuk kita buat yang baru.
Yang belum ada.
Kemudian apa yang merugikan?
Jadi empat tuh kriterianya.
Jadi Bapak nggak gengsi mengakui bahwa program pendahulu memang wajib diteruskan.
Walaupun bagus untuk diteruskan.
Kita sekarang membangun namanya sistem Jaklingko nih menurut sana nih.
Jaklingko ini transportasi umum se-Jakarta.
Basisnya itu adalah namanya BRT.
Ini adalah busway.
Siapa yang mulainya?
Kemudian kita besarkan ini.
Dengan satu kata kunci.
Nah, yang dulu nggak ada.
Jadi itulah yang barunya.
Barunya apa? Integrasinya.
Dan kalau baca ya.
Coba baca berita-beritanya.
Itu yang namanya kritik luar biasa.
Orang menolak ya.
Jalannya dipakai untuk busway.
Itu yang namanya negatif itu luar biasa.
Jadi saya bekerja untuk warga Jakarta.
Bukan bekerja untuk kepentingan saya.
Dan.
Mengurangi kepentingan gubernur sebelumnya.
Ini adalah continuity.
Punya pendekatan untuk pembangunan pemerintah.
Itu tidak menggusur.
Itu Pak Jokowi kerjakan begitu.
Dan mungkin oleh ada yang tidak mau meneruskan.
Kalau saya malah meneruskan pendekatan itu.
Pendekatan yang dibuat oleh Pak Jokowi itu yang kemudian kami teruskan.
Kita bangun stadion JIS.
Sampingnya ada Kampung Bayam.
Warganya ke mana sekarang?
Warganya disiapkan bangunan rumah.
Terbayang tidak ada rumah untuk warga yang sosioekonominya itu lemah.
Di samping stadion termahal yang ada di republik ini.
Bicara soal pendekatan yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Ataupun program-programnya Pak Jokowi.
Salah satunya adalah reklamasi.
Anda juga melanjutkan itu.
Jawaban Anda seperti apa, Mas Anies?

Ini salah satu janji dalam kampanye kemarin.
Janji kampanye kemarin adalah menghentikan reklamasi.
Ketika kita melakukan penghentian itu.
Rame luar biasa.
Kami tunaikan ini sebagai janji.
Dan saya sering sampaikan.
Bukan soal reklamasinya per se. Ya.
Bagaimana kegiatan reklamasi itu.
Dilakukan di kawasan.
Yang berupa teluk.
Muaranya sungai-sungai Jakarta.
Air dari sungai.
Ini pantai ini.
Air itu sampai ke pantai.
Ke tepi pantai.
Setelah ada reklamasi.
Itu akan terjadi backwater.
Kami laksanakan itu.
Jadi kita bersyukur.
Bisa melewati itu semua.
Dengan segala macam tantangan hukum yang ada.
Apa yang kita lakukan.
Ketika kita melaksanakan.
Mengikuti semua ketentuan hukum yang ada.
Dari 17 pulau reklamasi di Teluk Jakarta.
Anda mencabut 13 pulau.
Tapi empat masih diteruskan.
Karena memang sudah dilakukan pembangunan di sana.
Salah satunya adalah Pulau G.
Itu Pak Jokowi juga dulu memberikan izin untuk pemukiman.
Dan Anda kemudian melanjutkan dengan.
Ketika kita memutuskan untuk menghentikan.
Yang dihentikan itu reklamasi.
Bukan kegiatan di atas tanahnya.
Kadang-kadang kita ini mengasumsikan.
Menghentikan reklamasi itu artinya.
Menghabisi semua bangun yang ada di situ.
Yang tidak diteruskan adalah.
Berhenti di situ.
Yang sudah ada.
Ya itu dimanfaatkan.
Lu udah jadi itu tanahnya.
Mau dibongkar lagi?
Malah justru menimbulkan kerusakan lingkungan yang lebih besar.
Dalam semua sifat penuduhan.
Yang harus membawa bukti adalah yang menuduh.
Bukan yang dituduh.
Salah satu kerja nyatanya Pak Anies Baswedan.
Yang diwujudkan dalam program kampanye.
Itu adalah menyelenggarakan pesta olahraga.
Salah satunya adalah Formula E.
Formula E ini Pak menuai pujian.
Tapi di sisi lain menuai kritikan.
Dan ditarik ke kasus hukum.
Ini adalah sebuah event yang sukses sekali.
Event di Jakarta ditonton lebih dari 13 juta orang.
Terbesar dalam sejarah Formula E.
Sekarang saya bisa mengatakan itu.
Karena pakai fakta.
Kalau saya ditanya tahun lalu.
Itu adalah visi.
Dan fakta juga.
Bahwa perekonomian yang bergerak
Itu manfaat yang dirasakan oleh seluruh masyarakat di Jakarta.
Triliun pergerakan perekonomian.
Dan ini adalah seperti event-event dunia lain yang kita selenggarakan di Indonesia.
Ketika kita mengatakan sebuah event itu baik atau tidak.
Jangan tanya siapa penyelenggaranya.
Kalau saya suka penyelenggaranya, saya bilang baik.
Kalau saya tidak suka pada penyelenggaranya, saya bilang jelek.
Ini bukan soal Formula E.
Bukan siapa yang berinisiatif.
Dan ini tentang Republik Indonesia.
Bagaimana nama Indonesia muncul di dunia.
Bagaimana nama Jakarta muncul di dunia.
Dan efek dari pergerakan perekonomiannya nyata.
Ketika kita menyelenggarakan Formula E ini.
Baru dari awal.
Memang sudah rame.
Saya sih bersyukur sekali.
Saya ini terima kasih sekali.
Dengan gelombang sosmed yang mengkritik.
Itulah tim PR kami yang gratis.
Karena mengkritik, penasaran, jadi akhirnya nonton.
Terima kasih sekali.
Publisitas gratis ya Pak.
Jadi dari mulai program-program kita.
Apakah Jaklingko, apakah itu.
Kami bersyukur betul dengan buzzer-buzzer itu.
Betul-betul memberikan faedah yang tak terkira selama 5 tahun ini.
Karena merekalah menjadi semacam brand ambassador kita.
Yang mengkampanyekan program kita secara luas.
Walaupun nuansanya kritik.
Saya mempercayai warga Indonesia mengedepankan akal sehat.
Jadi ketika mendengar informasi.
Ya kalau dikatakan sekali dua kali.
Barangkali mereka kemudian dianggap benar.
Tapi lama-lama mereka akan lihat.
Dan itulah yang terjadi di Jakarta.
Jadi ketika sampai pada Formula E.
Angka-angka objektifnya terlihat di situ.
Anda sangat bangga dengan pencapaian Formula E.
Apa yang dilakukan oleh Pemprov DKI ini sukses besar di Formula E.
Tapi di sisi lain kemudian nama Anda ditarik.
Bahkan Anda diperiksa oleh KPK.
Anda nggak menyesal sudah menggelar pesta olahraga yang sangat besar?
Kemudian Anda diperiksa oleh KPK.
Anda nggak nyesel, Pak Anies?
Bahwa program ini adalah program yang ada di dalam APBD kita.
Dan sebagai gubernur yang mendapatkan amanat atas perintah undang-undang.
Untuk melaksanakan APBD.
Itu terlaksana dengan baik.
Formula E itu bukan programnya Pak Gubernur.
Formula E itu adalah programnya Pemprov DKI Jakarta.
Dan gubernur dan seluruh jajarannya bertugas melaksanakan program itu.
Jadi ketika kemudian rame-rame membicarakan.
Kita melaksanakan program.
Siapa yang usul?
Benar yang usul dari pemerintah.
Dari sisi eksekutif.
Tapi disepakati oleh semua.
Bahwa ada orang-orang yang dulu menyepakati.
Kemudian dia membalikkan pikirannya.
Kemudian dia tidak konsisten dengan pikirannya.
Bahkan mengkhianati yang dia katakan.
Itu adalah pertanggungjawaban dia.
Dan jelaskan pada anak cucunya.
Itu maksudnya siapa itu?
DPRD yang tanda tangan.
Apa pun itu.
Karena ada orang-orang yang mendukung, ada orang-orang.
Kalau tidak, nggak akan jadi tuh.
Ini adalah sebuah amanat.
Yang ditetapkan oleh perda.
Yang ditetapkan oleh pemerintah provinsi.
Dan kami bersyukur.
Bisa dilaksanakan dengan baik.
Bahkan membawa nama baik Jakarta.
Ketemu dengan semua orang-orang yang terlibat dalam urusan balap mobil.
Ini adalah salah satu eksposur.
Terbesar, terbaik bagi Jakarta.
Tapi program yang Anda banggakan itu ya.
Program Formula E itu dipakai untuk menjegal Anda dalam Pilpres 2024.
Pak Anies nggak merasa?
Adalah tanggung jawab mereka yang melakukan.
Apakah sliding tackle ini adalah fair apa tidak.
Saya sih main jalan terus aja.
Apa yang saya kerjakan?
Bismillah dengan cara yang benar.
Untuk kebaikan orang banyak.
Ada yang tidak setuju.
Sampaikan kita siap berdiskusi.
Dan bila kemudian ada yang memutarbalikan fakta,
Biarlah waktu nanti membuktikan.
Fakta yang sesungguhnya seperti apa.
Dan saya merasa yakin betul.
Bahwa Allah itu maha membimbing.
Saya sering sekali.
Menjalankan tugas di Jakarta ini.
Ketemu dengan situasi-situasi yang sangat sulit.
Situasi-situasi yang seakan jalannya buntu.
Tapi Allah bukakan jalan keluar.
Jadi ketika mendengar tentang apa itu.
Apa, udahlah biar itu urusan mereka.
Urusan saya adalah.
Menjalankan dengan cara benar.
Menjalankan dengan cara yang baik.
Untuk kemaslahatan orang banyak.
Biarkan nanti saya pertanggungjawabkan.
Kepada diri saya.
Dalam laporan koran Tempo disebut.
Bahwa ada upaya untuk mentersangkakan Anda.
Untuk menaikkan status dari penyelidikan ke penyidikan.
Dalam kasus Formula E.
Anda pasti sudah dengar kan Pak Anies?
Anda melihat kecewa nggak sih?
Karena kan Anda dulu.
Termasuk orang yang sangat aktif.
Memberikan banyak masukan.
Tapi sekarang kondisinya berbalik.
Orang-orang yang ada di KPK.
Sedang berupaya untuk.
Bahwa saya memang selalu membantu tugas KPK.
Sejak saya masih bertugas sebagai rektor.
Kami menetapkan mata kuliah anti korupsi.
Sebagai mata kuliah wajib.
Mata kuliah dasar umum.
Yang semua mahasiswa harus ambil.
Dan satu-satunya universitas di dunia.
Yang mewajibkan mata kuliah anti korupsi.
Kemudian ketika KPK membutuhkan komite etik.
Saya siap tugas komite etik.
Bahkan saya jadi ketua komite etik.
Kemudian ketika ada tim
Kemudian ketika bertugas di Jakarta.
Kami bikin KPK ibu kota.
Untuk mencegah itu.
Dan sekarang saya pun masih yakin.
Bahwa KPK bekerja profesional.
KPK adalah lembaga terhormat.
Yang memiliki tugas menjaga integritas.
Dan mereka saya yakin.
Di dalam itu.
Punya perasaan ini nama baik.
Institusi, nama baik Indonesia.
Bahwa mereka bekerja secara profesional.
Mereka menemukan banyak sekali laporan.
Di Indonesia ini siapa saja bisa melaporkan siapa saja.
Dan KPK pasti akan memproses itu.
Sesuai dengan semua prosedur.
Sesuai dengan ketentuan.
Meskipun ada intervensi politik di situ.
Saya yakin KPK itu sanggup.
Untuk menghadapi intervensi politik dari mana pun.
ini adalah lembaga pendekatan politik
Ini adalah lembaga penegakan hukum.
KPK sampai sekarang.
Masih bisa bertahan.
Setiap langkahnya secara profesional.
Tapi ada yang mengatakan bahwa ada invisible hand.
Yang ingin menjegal Anda?
Dalam kontestasi Pilpres 2024.
memang saya berada di wilayah politik
Oke, Anda berada di wilayah politik.
Berarti Anda adalah politisi.
Anda merasakan itu?
Yang ingin menjegal Anda?
Untuk maju dalam kontestasi Pilpres?
Invisible itu berarti tidak terlihat ya?
Saya katakan yang terlihat saja. Gitu.
Yang terlihat berarti ada yang ingin menjegal.
Yang terlihat saya nggak melihat apa-apa.
Yang saya kerjakan saat ini.
Kalau kemudian ada kritik di sosmed.
Saya nggak kemudian berkesimpulan.
Wah, ini ada yang menggerakkan di belakang.
Setiap warga negara memiliki hak untuk menilai.
Saya tidak bisa.
Mengatur perasaan orang.
Sebagai pemerintah apalagi.
Kami hanya bisa mengatur tindakan.
Nggak bisa ngatur pikiran dan perasaan.
Jadi ketika sampai pada.
Apakah ada invisible hand atau tidak?
Biarlah nanti sejarah yang akan membuktikan.
Karena hari ini kita yang sedang menjalani ini.
Jalanin aja dah.
Yang penting kita jalani dengan cara yang benar.
Mau ada invisible hand.
Mau tidak ada.
Itu bukan urusan saya secara langsung.
Anda bisa pastikan nggak dalam wawancara kita ini?
Bahwa tidak ada satu rupiah pun.
Yang mengalir ke kantong Anies Baswedan.
Ataupun kejajaran Pemprov DKI.
Dari proyek Formula E.
Dan tidak ada pelanggaran maladministrasi.
Yang dilakukan oleh Anies Baswedan.
Dan juga Pemprov DKI dalam kasus Formula E.
Anda bisa jamin itu, Pak Anies?
Dalam semua sifat penuduhan.
Yang harus membawa bukti adalah yang menuduh.
Bukan yang dituduh.
Di mana-mana itu kalau Anda menuduh.
Anda bawa bukti.
Habis energi semua orang kalau semua orang.
Yang dituduh harus bawa bukti.
Jadi yang harus bawa bukti adalah yang menuduh.
Kalau Anda tidak bisa membuktikan tuduhannya.
Tidak bisa membawa bukti.
Ya batalin tuduhan itu.
Jadi kalau Anda
Bisa seseorang membuat tweet.
Bawa dong buktinya.
Kalau Anda tidak bawa buktinya.
Kita bisa terima 10 tuduhan.
Saya jalan saja.
ABC tunjukkan.
Bila tidak ada.
Tidak ada buktinya.
Maka tuduhan Anda batal.
Setiap orang yang dituduh.
Harus memberikan pembuktian.
Tapi saya tidak pernah terima.
Dan memang ini adalah sebuah project.
Untuk Indonesia yang kita berurusan dengan lembaga internasional.
Yang memiliki reputasi.
Dan jangan membayangkan mereka beroperasi di negeri.
Yang accountingnya masih bermasalah.
Mereka itu beroperasi di negara.
Yang aturan pembukuan.
Apalagi kalau sudah masuk ke dalam stock market.
Mereka itu punya peraturan yang sangat ketat.
Tentu di sana juga masih ada korupsi.
Tapi jangan dibayangkan.
Yang serba mudah untuk hengki pengki, no.
Ini angka besar.
Ini nilainya besar.
Ini adalah reputasinya tinggi.
Karena itulah kita jaga governance-nya dengan baik.
Buat Nana tahu ya.
Semua rapat kita ada rekamannya.
Semua rapat kita.
Jadi bisa dibuktikan ya, Pak?
Bukan hanya bisa dibuktikan.
Artinya nggak ada yang ditutup-tutupi.
Kalau rapat itu ada yang tutup-tutupi.
Nggak usah pakai rekaman.

jadi kalau tidak ada yang ditutup tutupi
Merasakan invisible hand kemudian.
Memaksakan bahwa statusnya harus naik ke penyidikan.
Dan Anda harus bertanggung jawab.
Sebagai orang yang kemudian memegang proyek Formula E.
Kalau tidak ada pelanggaran.
Ya tidak ada yang bisa dipaksakan.
Anda meyakini tidak akan ada pemaksaan itu?
Bahwa semua yang berada di KPK itu.
Akan bekerja sesuai dengan aturan yang ada.
Dan saya yakin.
Mereka ini orang-orang berintegritas.
Jadi ada batas.
Di mana segala macam tekanan itu.
Apa pun tekanan itu.
Akan terhenti ketika integritas itu terjaga.
Dan saya percaya itu ada.
Jadi Anda masih percaya dengan
Banyaknya orang yang berintegritas di KPK.
Dan bekerja berdasarkan bukti.
Saya juga tidak tahu.
Apakah memang ada itu?
Atau itu dongeng.
Saya nggak tahu juga.
Waktu yang akan menjawab.
Anda merasa tidak sih?
Menjadi tokoh yang tidak direstui kekuasaan.
Untuk maju dalam Pilpres 2024.
Anda merasa tidak sih?
Menjadi tokoh yang tidak direstui kekuasaan.
Untuk maju dalam Pilpres 2024.
Saya ini baru tadi pagi dicalonkan.
Sebelum ini saya bekerja sebagai gubernur.
Hari-hari ke depan.
Bahkan baru hari ini.
Hitungannya baru berapa jam nih.
Jadi saya belum tahu temperaturnya.
anda sudah siap dengan serangan serangan politik
Yang akan datang ke Anda?
Setelah dideklarasikan.
Setengah sobekan tiket.
Karena tiketnya belum full.
Saya belajar dari sejarah.
Kompetisi yang bebas dari fitnah.
Bebas dari serangan.
Jadi nggak usah cengeng juga.
Ketika kemudian banyak serangan.
Ya kok banyak serangan.
ya kok banyak serangan
Memang di mana selama ini?
Anda nggak lihat peristiwa di mana?
Di seluruh dunia.
Di segala zaman.
Seperti sekarang ini namanya kompetisi.
Dan lain pasti ada.
Jadi Anda sudah siap. Jadi bukan.
Tapi juga sudah tahu dari dulu.
Bukan sesuatu yang kayak kita.
Oh, kok ternyata.
Ternyata banyak fitnah ya.
Selama ini nggak pernah baca apa? Gitu.
Ada segala macam.
Wilayah politik ini.
Yang penuh dengan segala macam tantangannya.
Maka kemajuan akan sulit dialami republik ini.
Saya sampaikan begini.
Bila orang bermasalah masuk politik.
Mengapa ketika orang tak bermasalah masuk politik?
Dan sering kali.
Bayangkan ada orang-orang baik.
Mau jadi anggota DPR.
Anda ngapain sih mau jadi anggota DPR?
Kita justru butuh orang-orang yang baik.
Orang-orang yang kompeten.
Jadi anggota DPR.
Tapi kalau ada orang bermasalah.
Menjadi anggota DPR.
Ya udah bener.
Biar dia masuk anggota DPR.
Ketika orang-orang bermasalah.
Malah tidak dipermasalahkan.
Ambil tanggung jawab.
Ketika ada undangan untuk ikut bertanggung jawab atas perjalanan kota ini.
Ketika saya ada panggilan untuk ikut bertanggung jawab atas perjalanan negeri ini.
Saya katakan siap.
Bahwa dalam perjalanan itu akan ada tantangan.
Akan ada.
Segala macam itu adalah konsekuensi atas sebuah keputusan.
Dan itu adalah sebuah

Bisakah kita menjaga prinsip-prinsip nilai-nilai yang kita yakini?
Dan saya kemarin menjalankan 5 tahun di Jakarta itu.
Menengok ke belakang dengan rasa.
tantangannya tidak kecil

saya menerima penonton
Karena insya Allah tata kelola yang benar dipegang, aturan main yang benar dipegang.
Dilaksanakan. Jadi melihat ke depan dengan sekarang ada undangan untuk itu, saya melihat bagi saya.
Restu dari Allah, ridho dari Allah yang paling penting. Kemudian pemberian manfaat bagi seluruh.
Rakyat adalah yang paling penting. Selebihnya tawakal Allah. Jadi Anda udah siap ya dengan segala
Resikonya. Pak Andi, saya ingin tanya, banyak yang mengatakan Anda berseberangan dengan kekuasaan.
Sebenarnya hubungan Anda dengan Pak Jokowi seperti apa sih? Memang kantornya berseberangan. Satu di
Merdeka Selatan, satu di Merdeka Utara. Bukan masalah kantornya, Pak. Masalah dalam beberapa hal banyak.
Berbeda gitu, berseberangan dengan kekuasaan saya sebut ya. Saya nggak menyebut presiden. Tapi saya
Ingin tanya hubungan Anda dengan Presiden Jokowi seperti apa? Gini, kami ini bersahabat dan kami itu.
Bersama itu sejak tahun 2011, sebelum beliau menjadi gubernur di Jakarta.
Jadi sering bersama-sama dalam berbagai forum. Kemudian kalau ke Solo, waktu itu beliau menjadi
Masih menjadi wali kota. Kita bahkan waktu itu ada Solo Mengajar, beliau juga ikut memberikan.
Endorsement ketika itu Solo Mengajar, kami waktu itu Giat Indonesia Mengajar. Jadi per
Perjumpaan, interaksi itu udah panjang. Kemudian beliau bertugas di Jakarta, saya masih di
Paramadina. Kemudian ketika beliau maju menjadi calon presiden, beliau menelpon. Beliau menelpon.
Bicara, mengundang saya untuk menjadi juru bicaranya, dan sesudah itu menjadi intensif pembicaraan dan sampai.
Sekarang pun pada waktu-waktu yang diperlukan, yang memang relevan.
Saya sering datang, kemudian berdiskusi, komunikasi, jalan terus. Jadi tidak ada yang namanya putus.
Komunikasi dan beliau banyak event-event yang diselenggarakan di Jakarta yang secara khusus juga.
Saya datang, kita diskusi di waktu-waktu itu. Jadi tidak ada barrier di dalam komunikasi dan saya bersyukur.
Tim pendamping beliau itu memfasilitasi untuk kita bisa komunikasi terus.
Jadi yang bilang bahwa hubungan Pak Anies Baswedan dengan Pak Jokowi itu tidak baik.
Bahwa Pak Jokowi tidak menginginkan Pak Anies untuk maju dalam kontestasi Pilpres.
Itu berarti tidak betul ya Pak?
Ada imajinasi, ada macam-macam tuh.
Dan kita-kita ini kadang-kadang ya keterampilan mengarangnya itu luar biasa hebat.
Jadi karangan-karangannya sering tak disertai dengan fakta.
Akhirnya karangan betulan gitu.
Jadi saya ingin sampaikan bahwa kita alhamdulillah diberikan kesempatan untuk selalu komunikasi.
Selalu bisa diskusi, dan itu akan dipertahankan terus.
Baik yang bilang sebetulnya hubungan antara Pak Anies dengan Pak Jokowi itu unpredictable.
Tidak ada yang tahu karena ternyata sering sekali ngobrol-ngobrol tapi tidak ketahuan.
Sama wartawan itu betul, Pak?
Gimana itu caranya?
Nyampe sih ke kuping kita, tapi itu betul nggak Pak?
Pokoknya kita ada komunikasi, kita ada diskusi, gitu aja.
Anda dianggap sebagai representasi perubahan, Anda dianggap sebagai antitesa dari kepemimpinan saat ini.
Itu yang mengatakan bukan kami, Pak, tapi masyarakat luas. Banyak yang mengatakan Anda adalah antitesa sosok pemimpin saat ini.
Tanggapan Bapak seperti apa?
Dalam saya bekerja, apalagi bekerja ke depan, cukup tengok aja yang dikerjakan kemarin.
Gubernur DKI Jakarta lakukan selama 5 tahun memimpin Jakarta.
Bahan untuk memprediksi apa yang akan dia kerjakan ke depan.
Program-program gubernur sebelumnya diteruskan.
Itu artinya kalau dia dapat tugas apa pun, maka orang sebelumnya.
Kegiatannya akan diteruskan juga.
Jadi maksud saya tidak ada yang sesungguhnya tesa antitesa.
Kita semua ini ketika sudah bertugas akan ketemu dengan.
Kewenangan yang jelas, jumlah anggaran yang ditetapkan.
Kemudian target pembangunan ditetapkan, dan itu harus dilaksanakan.
Jadi ketika nanti kita-kita semua ini seperti saya bertugas di Jakarta.
Begitu Jakarta sudah tidak bicara tentang style dengan gubernur sebelumnya dan lain-lain.
Udah bicaranya tentang apa yang dikerjakan sekarang, apa yang memberikan manfaat untuk warga Jakarta.
Oke, jadi Anda merasa nggak bahwa ada orang yang kemudian banyak pihak yang berusaha untuk menghadap-hadapkan Anda dengan Pak Jokowi?
Anda merasa seperti itu banyak yang kemudian melakukan itu, berusaha untuk menghadap-hadapkan Anda dengan Pak Jokowi.
Gini, saya ini adalah gubernur, Pak Jokowi adalah presiden.
Beliau adalah atasan saya.
Jadi saya ini bukan orang yang setara.
Pak Jokowi itu atasan kami.
Dan beliau memberi arahan kepada gubernur, saya salah satunya.
Sehingga di dalam struktur pemerintahan kami itu mengikuti arahan presiden.
Bagaimana mungkin orang bawahan kemudian dibentur-bentur, bawahan itu mengikuti arahan presiden.
Presiden mengatakan A, maka kita semua jalankan A.
Presiden katakan B, kita semua jalankan.
Meskipun ada perbedaan pendapat.
Kalau di pemerintahan itu semua ikut peraturan.
semua ikut kegagalan
Undang.
Ini kan kalau kita tidak di pemerintahan pakai selera.
Oke, karena saya nggak setuju, saya nggak mau ikut gitu.
Di pemerintahan itu kalau sudah pemerintah katakan A.
Contohnya kemarin, Pak Presiden bilang.
Oke, ini sekarang nilai tukar rupiah, resesi, dan lain-lain, maka jangan bepergian ke luar negeri.
Langsung malamnya kalimat Pak Presiden itu rekamannya saya pasang, saya minta kepada seluruh jajaran sebarkan kepada seluruh masyarakat.
Jadi kita ini menjalankan arahan kepala negara, kepala pemerintahan.
Jadi janganlah over analysis seperti itu.
Kemudian membuat hal yang tidak ada dikesankan ada.
Tidak ada perbedaan, dikesankan ada perbedaan.
Dan kemudian membuat situasi menjadi muncul persepsi-persepsi yang tidak perlu.
Republik ini sedang butuh kita kerja bersama.
Republik ini sedang butuh kita saling support, saling topang, bukan saling pangkas, saling jatuhkan, tidak, justru harus sebaliknya.
Dan itulah yang harus dibangun.
Pak Surya mengatakan bahwa terserah Anda kalau Anda mau masuk ke partai atau tidak.
Pertanyaannya, Anies Baswedan akan masuk partai nggak?
Saya mau masuk ke dalam kontestasi Pilpres.
Karena tadi kita sudah bicara soal pencapaian Anda di DKI, kemudian kasus, hubungan Anda dengan kekuasaan.
Ini yang paling penting masa depan, kontestasi pilpres karena menatap masa depan.
Terus terang kami wartawan kaget, Pak.
Karena tidak ada angin, tidak ada hujan, kemudian kami dapat informasi bahwa Partai Nasdem akan mendeklarasikan Anda menjadi bakal calon presiden.

tanggal tiga oktober

mungkin harus dijawabin sama nasdum bukan sama saya
saya kan pengantinnya pak anies
Proses pengambilan keputusan itu ada di dalam partai.
Saya menghormati sekali proses yang terjadi dalam partai politik.
Dan saya berkali-kali mengatakan, Pak, kapan deklarasi, kapan ini?
Saya bilang, saya ini adalah gubernur yang sedang menjalankan tugasnya di Jakarta.
Proses politik biarkan berjalan oleh partai.
Nah, Partai Nasdem dengan segala macam pertimbangannya memutuskan langkah sekarang.
Dan saya sampaikan bahwa dengan rendah hati, dengan rasa hormat, saya sampaikan bismillah, insya Allah amanat ini saya terima dan saya siap jalankan.
Tetapi detail prosesnya dan lain-lain.
Itu proses internal dalam partai.
Kan mereka mengabarkan saya ketika sudah keputusannya final, bukan?
Anda kabarnya baru tahu hari Minggu, tanggal 2 Oktober siang Anda datang ke DPP Partai Nasdem Gondangdia.
Dan bertemu dengan Pak Surya hanya setengah jam saja.
Di situ Anda diberitahu bahwa Nasdem akan mendeklarasikan Anda, itu betul?
Lengkap betul nah informasi.
Kita pengen tahu background ya meskipun sudah ada deklarasinya, tapi kami harus tahu. Betul nggak Pak?
Jadi dalam waktu setengah jam itu Pak Surya.
Meminta kesediaan Anda untuk menjadi calon presiden.
Setengah jam itu kan hari Minggu ya gitu.
Tapi kalau diskusi kan ini bukan setengah jam itu saja kan.
Tapi finalnya di hari Minggu.
Selama ini kan juga kita berinteraksi.
Saya pun berinteraksi dengan para pemimpin partai lain.
Para tokoh-tokoh partai berdiskusi, bertukar pikiran, itu berjalan terus selama ini.
Jadi saya menaruh hormat kepada Pak Surya Paloh.
Karena beliau secara konsisten memilih berani untuk mengataskan kepentingan negara.
Kepentingan republik di atas kepentingan lain-lain.
Bagaimana beliau memberikan ruang kepada anak-anak bangsa siapa pun, dari mana pun.
Dan itu bukan hanya kejadian sekarang.
Cobalah lihat pemilihan gubernur di mana-mana.
Pemilihan bupati di mana, wali kota.
Itu sikap dari Pak Surya Paloh itu adalah sikap siapa yang baik yuk didukung.
Beliau yang membiayai.
Banyak contoh kasusnya.
Nana juga dengar pasti kasus-kasus itu.
Jadi sikap inilah yang kemudian beliau bawa ketika menghadapi situasi menjelang 24.
Jadi saya merasa terhormat.
Dan saya juga sampaikan rasa hormat saya pada Pak Surya Paloh.
Karena beliau konsisten di dalam mengedepankan prinsip kenegarawanan, prinsip kebangsaan, prinsip kesetaraan.
Di dalam mengambil keputusan-keputusan.
Mempercepat deklarasi Anda sebagai bakal calon presiden itu adalah bentuk perisai Partai Nasdem karena berkejaran waktu dengan KPK.
Dengan kasus yang sedang ditangani di KPK, kasus Formula E.
Memang betul seperti itu, Pak Anies?
Saya rasa pertimbangannya lebih kepada waktu saja ya.
Toh mereka sudah menetapkan tiga nama sejak bulan Juni.
Jadi gini nah.
Kalau misalnya penetapan nama itu baru minggu lalu, terus minggu ini ditetapkan satu nama, ya mungkin itu prematur.
Tapi ini sudah ditetapkan sejak bulan Juni ada tiga nama.
Lalu berujung kepada satu, itu bagian dari proses.
Gitu.
Anda sudah telepon ataupun berkomunikasi dengan Demokrat dan juga PKS sebelum Anda kemudian menerima pinangan dari Partai Nasdem?
Kan begini, percakapan itu jalan terus.
Jadi dan setahu saya Partai Nasdem juga berkomunikasi kok dengan semuanya.
Tidak ada yang tidak tahu.
Kesetaraan informasi.
Jadi partai-partai ini yang tahu.
Dan tiap-tiap partai punya mekanismenya.
Karena itu kita hormati mekanisme tiap-tiap partai di dalam mengambil keputusan final untuk hal yang sangat besar.
Sosok cawapres yang Anda inginkan nanti seperti apa sih, Pak Anies?
Saya pikir habis tanggal 16 Oktober aja ya.
Belum ada pandangan?
Sosoknya seperti apa?
Kalau saya bayangkan ya, seperti yang kemarin tugas di Jakarta juga.
Adalah orang yang bisa bekerja bersama dengan baik.
Dan menjadi mitra dalam arti yang sesungguhnya.
Saya harus duduk untuk mereview lagi.
Melihat apa apa saja yang menjadi bahan bahan pertimbangan.
Dan walaupun oleh Pak Surya Paloh, oleh Nasdem disampaikan bahwa urusan penentuan diserahkan sepenuhnya kepada capres.
Anda percaya nggak bahwa partai nggak akan cawe-cawe soal nama cawapres yang akan dipilih begitu?
Menurut saya adalah hak dari partai partai politik untuk mengusulkan nama.
Adalah hak dari organisasi mana pun untuk mengusulkan nama.
Tidak ada yang salah.
Kalau ada ketua RT mengusulin, Pak, usulnya ah, nggak ada yang larang juga.
Jadi kita juga ngelarang.
Tapi menurut saya yang penting adalah siapa yang mengambil keputusan akhir.
Itulah yang kunci.
Tentang usulan kan boleh dari mana saja.
Tetapi kenyataan bahwa keputusan final diserahkan pada capres, itulah yang tadi saya sebut sebagai sikap.
Terakhir Pak, saya harus tanya, tadi Pak Surya mengatakan bahwa terserah Anda kalau Anda mau masuk ke partai atau tidak.
Pertanyaannya, Anies Baswedan akan masuk partai nggak?
Ini lagi-lagi sikap kenegarawanan nih dari Bang Surya.
Dan itu memang jawaban yang benar.
tapi pak anies sendiri berpikir untuk masuk partai
Jawaban yang benar. Begini, saya terus ini.
Beliau mengatakan tidak mengharuskan, tapi juga tidak mau melarang.
Kan ada yang bilang gini, saya tidak meminta untuk masuk.
Saya tidak mengharuskan untuk masuk.
Ini beliau mengatakan tidak mengharuskan masuk dan tidak melarang untuk masuk.
Jadi sekarang ini saya jalani dulu tugas ini sekarang.
Saya sedang dapat tugas untuk menjadi calon presiden.
Tapi saya bilang kemarin tadi.
Saya ini masih tugas di Jakarta, Pak, sampai 16.
Izinkan sampai 16 itu saya full masih terus ngurus Jakarta.
Tidak saya berpikir tentang cawapres, tidak berpikir tentang partai-partai yang lain.
Nanti aja dulu.
Izinkan saya tetap fokus di Jakarta.
Dan deal, oke.
Pokoknya sampai 16 Oktober saya masih terus menjalankan tugas sebagai gubernur.
Dan segala urusan yang terkait dengan pemilihan presiden tahun 2024 akan diselenggarakan pada tempo sesudah 16 Oktober.
Jadi 16 Oktober kita ketemu lagi untuk bertanya ke Pak Anies kriteria cawapres seperti apa.
Kemudian warna partai ataupun jaket warna partai yang akan dipilih itu seperti apa warnanya.
Kasih waktu dikit.
Jadi setelah tanggal 16 akan terjawab banyak teka-teki ya tentang perjalanan politik seorang Anies Baswedan.
Terima kasih Pak Anies Baswedan, Gubernur DKI Jakarta, sudah menjawab banyak sekali pertanyaan yang ada di publik yang sudah kita suarakan.
Semoga perjalanan politiknya ke depan lancar.
Tadi Anda katakan bahwa tantangannya semakin banyak dan semoga Anda bisa melalui berbagai macam tantangan itu.
Terima kasih sekali atas waktunya kepada CNN Indonesia Political Show.
Sama-sama, terima kasih.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita akan masuk ke segmen Electionpedia.
Tapi sebelumnya saya ingin.
Mengenalkan teman-teman dari PB PMII yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Ini adalah bentuk partisipasi publik yang kita fasilitasi.
Di mana CNN Indonesia Political Show akan selalu senantiasa melibatkan suara publik ataupun public voice.
Terutama kalangan milenial yang akan menjadi pemilih terbesar pada pemilu 2024.
Jadi di setiap episodenya Political Show kita selalu melibatkan teman-teman mahasiswa, melibatkan teman-teman milenial.
Dan hari ini ada teman-teman dari PBPMII.
Yang nanti bisa menyatakan pendapatnya ataupun bertanya mungkin dengan para narasumber.
Terkait dengan tadi apa yang sudah kita saksikan bersama.
Wawancara spesial, wawancara hot seat dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan di segmen Electionpedia ini kita akan menganalisis bagaimana hasil survei.
Tentang elektabilitas calon presiden, kemudian tren elektoral dan juga simulasi tiga pasangan calon.
di pilpres dua ribu dua puluh empat saya sudah bersama dengan direktur eksekutif indikator politik indonesia
Dengan Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia,
Mas Burhanuddin Muhtadi. Selamat malam, Mas Burhan.
Terima kasih sudah hadir di studio.
Tadi kita sudah sama-sama mendengar wawancara khusus hot seat dari Pak Anies Baswedan.
Kita ingin lihat secara statistik bagaimana Anies Baswedan berada di survei.
Secara angka statistik ini bagaimana? Ini hasil surveinya Indikator Politik.
Yang baru saja dirilis tanggal 18 sampai 22 September kemarin.
Di lapangan tanggal 13 sampai tanggal 20 September.
Sampai 20, tapi baru saja dirilis ya.
Tanggal 2, betul.
Oke, tanggal 2 Oktober.
Simulasi 10 nama calon presiden 2024.
Hasil survei dari Indikator Politik Indonesia 13 sampai 20 September 2022.
Silahkan. Ya, ini.
Ini simulasi 10 nama.
Dan dari 10 nama yang kita tanyakan kepada responden 1.200.
Responden di seluruh Indonesia.
Itu kita dapatkan estimasi Anies Baswedan di peringkat.
Nah, Anies Baswedan ini selisihnya dengan Pak Prabowo Subianto itu tidak signifikan.
Tetapi selisih dengan Ganjar Pranowo itu signifikan.
Nah, tetapi poin saya adalah kalau kita lihat data ini itu praktis tidak ada calon satupun yang dominan.
Kemungkinan kalau kita andaikan pemilu presiden diadakan hari ini, itu kemungkinan ada dua putaran.
Ini tren elektoralnya Anies Baswedan cenderung naik atau cenderung turun?
Kita akan lihat di slide berikutnya.
Slide berikutnya ya.
Betul, jadi kita punya sebenarnya 10 nama juga kita punya trennya.
Tetapi yang kita capture hari ini adalah tiga nama di layar ya, top 3.
Nah, kita lihat di situ misalnya suara yang warna kuning itu adalah tren elektoral buat Pak Prabowo Subianto.
Itu naik turun, tetapi kalau kita tarik dibanding 2 tahun lalu itu sedikit turun.
Sementara untuk Anies Baswedan itu trennya naik tapi landai.
Nah, itu yang paling ujung sebelah kanan.
Nah, yang warna merah adalah Ganjar Pranowo konsisten naik.
Nah, pertanyaannya kenapa Anies Baswedan itu naiknya terlalu landai sementara Pak Prabowo turunnya turun tetapi tidak terlalu tajam.
Nah, salah satu penyebabnya adalah.
Dua calon ini.
Pak Prabowo dengan Anies Baswedan itu memperebutkan kolam pemilih yang sama.
Itu pemilih yang ada di Ceruk pemilihnya.
ceruk pemilihnya sama ya
Nah, sementara Ganjar Pranowo itu bermain di ladang yang sendiri.
Yang membuat dirinya relatif lebih leluasa.
Ada kompetitor di ceruk pemilihnya.
di ceruk itu
Pendukung Pak Jokowi itu cenderung diperebutkan sendiri oleh Pak Ganjar.
Sementara pendukung Pak Prabowo di 2019 itu terpecah bukan hanya ke Anies Baswedan.
Tapi juga ke Ridwan Kamil.
Kemudian ke Sandiaga Uno.
Jadi ada banyak pemain di kolam pemilih di mana Mas Anies Baswedan sedang bertarung di sana.
Kalau kemudian Ganjar Pranowo tidak dapat tiket.
Kalau misalnya Ganjar Pranowo tidak dapat tiket.
Yang dapat tiket hanya Prabowo Subianto dengan Anies Baswedan.
Memang tidak mengerucut ke satu nama.
Kita juga punya simulasi head to head.
Nah, per hari ini memang Pak Prabowo sedikit lebih unggul dibanding Anies Baswedan.
Kalau dalam simulasi head to head.
Diandekan Ganjar Pranowo tidak maju.
Tetapi selisihnya tidak signifikan.
Artinya Anies Baswedan masih punya peluang untuk mengalahkan Pak Prabowo meskipun per hari ini masih kalah.
Kalau misalnya semua pemilih kenal Anies, demikian juga kenal Pak Prabowo.
Kemungkinan suara Pak Prabowo yang agak turun.
Sementara Anies cenderung naik.
Nah, lain cerita kalau lawannya Ganjar.
Nah, mungkin jauh lebih kompetitif.
Artinya elektoralnya bisa naik juga ya?
Karena kan orang nggak mungkin milih kalau nggak kenal.
Sementara masih ada seperempat pemilih Indonesia yang nggak kenal Ganjar Pranowo.
Nah, kenapa Pak Prabowo dikenal hampir seluruh masyarakat Indonesia?
Udah dua kali nyalon presiden.
Anies Baswedan pernah nyalon di Pilkada Jakarta.
Nah, karenanya coverage dan exposure-nya kuat buat Pak Anies.
Sementara Ganjar Pranowo.
Mungkin panggung pandemi kemarin yang membuat exposure Ganjar agak naik ya.
Tetapi overall tiga calon ini punya tingkat kedikenalan yang tidak sama.
Mas, ini kan kalau kita lihat ya, tren elektoralnya Anies Baswedan ini yang warna hijau.
Dari 15,3 kemudian turun 12,7, naik perlahan perlahan perlahan Juni.
Dan ini September.
Padahal kan ini sudah mau masa berakhirnya.
Harusnya dia bisa memanen apa yang sudah dia lakukan di DKI Jakarta pada bulan September.
Karena kan Oktober dia sudah purna tugas.
Harusnya kan bisa diselebrasi apa yang sudah dia lakukan.
Tapi kenapa malah angkanya turun ya, Mas?
Nah, salah satunya karena tadi pemain di ceruk sebelah kanan terlalu banyak.
Jangan lupa 2 atau 3 bulan terakhir itu ada satu nama yang elektabilitasnya pernah menyentuh dua digit.
Namanya Ridwan Kamil.
Dan siapa yang dirugikan?
Anies Baswedan dan Pak Prabowo.
Karena mengambil suara di Jawa Barat.
Jadi pada dasarnya pendekatan pemilih, mengapa orang memilih calon itu bukan hanya semata-mata karena kinerja.
Tapi ada aspek lain.
Kemudian yang kedua adalah aspek yang mungkin berkaitan dengan emosional.
Nah, emosi ini sering kali berkaitan hal hal yang tidak berkaitan dengan masalah kinerja.
Jadi kalau kita lihat di situ memang Ganjar lebih diuntungkan karena pemain di sebelah kirinya kurang.
Jadi lagi-lagi kita perlu menunggu lebih jauh karena ini kan peta berdasarkan September sebelum Anies Baswedan dideklarasikan sebagai Jadi kita nggak tahu apakah.
Jadi kita tidak tahu apakah naik, apakah turun, ataukah stagnan.
jadi kita tidak tahu apakah naik turun atau stagnan
kita tidak tahu
Kita lihat kalau tadi kita sudah lihat tren simulasi dan juga elektoral, kita lihat kalau dipasang-pasangkan.
Kalau simulasi berpasangan.
Simulasi tiga pasangan yang sudah dibuat oleh indikator.
Ini menarik sekali.
Mas Burhan kayaknya udah meneropong berdasarkan informasi-informasi ini yang informasi politik ya. Oke.
Lagi-lagi ini berdasarkan apa yang berkembang.
Baik di media atau di elit.
Jadi mengapa Hovifah?
Karena Anies Baswedan kurang di Jawa Timur.
Dan sangat kurang di Jawa Tengah.
Jadi Khofifah Indar Parawansa itu secara elektoral itu dianggap punya potensi untuk menambal kekurangan elektoral Anies Baswedan.
Terutama di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Yang kedua adalah kekurangan dukungan di segmen pemilih NU.
Hovifah adalah Ketua Muslimat NU.
Yang ketiga mungkin punya efek dari sisi gender.
Karena beliau perempuan.
Tapi kalau kita tanya di sini.
Tapi kalau dia berpasangan sama AHY sedikit lebih tinggi.
Nah, salah satu penjelasannya adalah mungkin ya AHY punya potensi yang lain.
Misalnya karena dia orang tuanya kan berasal dari Pacitan, Jawa Timur juga.
Yang kedua, mungkin selama ini orang sudah mendengar nama AHY dipasangkan dengan Anies Baswedan.
Jadi udah lebih familiar.
Tapi kalau kita bandingkan sama yang lain.
Itu Ganjar Erick paling atas.
Artinya belum sekuat itu ya?
Nah, yang terakhir adalah Pak Prabowo Caimin ya.
Meskipun partainya sudah berkoalisi, tetapi kan nama capres cawapresnya belum di mention ya.
Tapi kalau kita simulasikan kedua tokoh partai ini.
Itu relatif cukup lumayan.
Jadi antara Pak Prabowo dengan Anies itu secara statistik tidak signifikan.
Jadi kita tidak tahu sebenarnya siapa yang unggul.
Jadi ini tipis banget nih antara Anies dan Prabowo. Ini penting, Nana,
Kalau misalnya seperti ini kan artinya tidak ada yang menang satu putaran.
Nah, pertanyaannya siapa pemenang pertama dan kedua?
Pemenang pertama mungkin Ganjar Erick kalau pemilu diadakan hari ini.
Tetapi siapa yang mendampingi di putaran kedua?
Secara statistik kita tidak tahu.
kita belum tahu ya
Prabowo Caimin atau Anies Hovifah.
Nah, itu yang kita pengen tes terus ya untuk melihat efek ke depan.
Oke, kita akan bahas nanti lebih dalam sekaligus menganalisis apa yang tadi sudah disampaikan oleh Anies Baswedan.
Dalam wawancara khusus bersama dengan Political Show.
Dan nanti teman-teman mahasiswa juga bisa sama-sama menyatakan pendapatnya ataupun mengomentari begitu.
Ataupun bertanya juga ke Mas Burhan.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Kalau tadi kita sudah mendengarkan jawaban dari Anies Baswedan tentang beragam hal.
Terutama kesiapannya menata Pilpres 2024.
Dan kontroversi politik yang menghadang.
Nah, kita akan mengulas lagi.
Tadi sudah mengulas elektabilitas.
Tapi ini mengulas lebih dalam Mas Burhan soal tadi apa yang disampaikan.
Tapi sebelumnya saya akan meminta tanggapan dulu dari teman-teman PB PMII.
Sudah ada Sekjen Pengurus Besar Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia atau PBPMII.
Dan juga Ketua Bidang OKP PBPMII.
Silakan teman-teman mahasiswa.
Untuk menyampaikan pendapatnya.
Atau mungkin mau tanya sama Mas Burhan?
Kalau tadi udah nonton.
Tanggapannya seperti apa?
Salam untuk Kak Burhan.
Kak Burhan ini beliau guru saya ya.
Di Padepokan Fisik UIN Jakarta.
Senang sekali bertemu di sini.
Jadi saya ada dua hal ya yang ingin saya sampaikan.
Yang pertama, saya melihat sejauh ini.
Bahwa anak muda itu masih dijadikan komoditas.
Tidak disertakan dalam misalkan pembentukan platform.
Maupun eksekusi kebijakan.
Sebagai contoh misalkan ada tiga isu yang kami sangat concern.
Yang pertama misalkan isu perubahan lingkungan.
Yang kedua mengenai isu korupsi.
Yang ketiga mengenai misalkan keamanan data pribadi.
Ketiga isu ini saya kira masih sangat jauh dari harapan generasi sekarang.
Nah, platform-platform ini saya melihat di antara para
Kandidat ya yang selama ini digaungkan.
Itu belum secara tegas muncul.
Jadi saya melihat bahwa anak muda ini masih dijadikan hanya sebagai satu segmen yang
Yang harus di capture.
Bukan sebagai entitas yang harus dilibatkan dalam proses kontestasi politik.
Nah, yang kedua.
Yang saya ingin tanyakan ke Kak Burhan adalah,
Dalam riset Kak Burhan,
Islam kanan dan ya Islam.
Segmen Islam dan nasionalis.
Pada generasi Z dan milenial gitu.
Atau pemilih muda ini satu karakter tertentu yang khas gitu.
Jadi apakah berlaku tidak di kalangan milenial itu?
Apa pembelahan apa political.
Apa yang.
Mainstream politik Islam misalkan kanan. Pembelahan kanan ataupun
Ya, kan tengah atau nasionalis.
Oke, selamat malam.
Selamat malam semuanya.
Selamat malam, Bang Burhan.
Dan kawan-kawan sekalian.
Tadi udah dibahas soal apa, soal.
Anak muda ya, soal peran anak muda.
Saya kira saya tidak akan masuk di ruang situ.
Karena nanti tinggal bisa dielaborasi sama Pak Burhan.
Tapi saya akan masuk di soal Pak Anies.
Karena dari tadi kita lihat video Pak Anies.
Tapi belum dibahas ini soal.
Apa tanggapan Pak Burhan ke video yang tadi ditampilkan?
iya setelah ini dimakanya
Dengan diambilnya kemudian.
Pak Anies oleh Nasdem menjadi calon presiden juga.
Di situ tentu ada bacaan-bacaan tersendiri.
Mungkinkah dari sekian gelar yang dimiliki Pak Anies?
Dan sekian pengalaman itu.
Ada hak di belakang.
Haji Anies Baswedan itu menjadi.
Lebih penting daripada gelar-gelar setelahnya.
Terkadang identitas politik itu masih ada ternyata.
Itu bisa dihubungkan.
Bagaimana hubungannya dengan wacana yang dikeluarkan oleh Pak LBP misalkan.
Kalau nggak orang Jawa.
Jangan harap deh jadi presiden, kira-kira kan gitu.
Dari kepentingan dari gelar di belakang nama. Oke, baik.
Dan setelah sebelumnya itu.
Mana yang lebih penting?
Di Indonesia ini masih yang belakang.
Bukan soal PHD-nya.
Nah, gitu kira-kira.
Terima kasih teman-teman dari PBPMII.
Silahkan Mas Burhan.
Pertama mungkin yang soal Pak Aniesnya dulu.
Nanti baru yang soal.
Keterlibatan anak muda.
Dari Yogi dan Rafsanjani ya.
Berkaitan dengan figur Pak Anies Baswedan.
Kalau kita belah.
Dukungan kepada Anies Baswedan berasal.
Memang sebagian besar adalah mereka yang pernah memilih Pak Prabowo 2019.
Dan kalau kita tanya itu umumnya mereka yang dari sisi sikap tidak puas terhadap kinerja Pak Jokowi.
Kalau dari sisi wilayah umumnya datang dari Banten, sebagian DKI, kemudian Jawa Barat dan Sumatera.
Oke, itu kekuatan elektoralnya ya.
Jadi artinya identitas politik memang masih ada.
Dan itu yang menjelaskan mengapa pula Ganjar Pranowo kuatnya di Jawa Tengah.
Kemudian sebagian dari Jawa Timur.
Artinya faktor pembelahan politik lama yang kita kenal dalam politik aliran dulu tahun 55-an itu hidup kembali terutama di dua pilpres terakhir.
Nah, itu yang pertama.
Nah, kaitannya dengan Rafsan tadi.
Apakah anak muda masih terbelah juga dari sisi identitas politik?
Tetapi memang yang menarik kalau dari sisi isu itu udah mulai bergeser.
Jadi kita punya survei.
T.
Kita bandingkan antara survei anak muda dengan survei populasi umum.
Anak muda ini kan menurut BPS hasil sensus 2020, generasi Z mereka yang lahir tahun 97 sampai 2012 itu total 75 juta.
Sementara generasi milenial didefinisikan mereka yang lahir dari tahun 81 sampai 1996 itu sekitar 69,9 juta.
Untuk 2024 ya.
Cuma menjadi problem adalah mereka sering kali menjadi objek untuk meraih suara tetapi tidak dilibatkan.
Tadi Rafsanjani mengatakan demikian.
Padahal isunya itu berbeda sekali.
Nana, kalau kita bandingkan dengan populasi umum.
Kalau populasi umum top 3 itu isunya berkaitan dengan ekonomi.
Soal kenaikan harga kebutuhan pokok, soal mengatasi kemiskinan.
Kalau anak muda, kita punya survei 4.040 responden, khusus mereka yang usia 17 sampai 35 tahun.
Isu yang pertama adalah pemberantasan korupsi.
Isu yang penting menurut anak muda yang kedua adalah perubahan iklim.
Itu dari Aceh sampai Papua.
Kemudian yang ketiga itu isu yang berkaitan dengan keamanan data pribadi.
Jadi memang isu ini ada disconnect nih.
Antara populasi umum, antara partai politik, antara capres yang umumnya dari generasi baby boomers.
Dengan pemilih yang nanti menjadi mayoritas di 2024.
Kalau tidak, semakin banyak masyarakat terutama generasi muda yang merasa tidak dilibatkan.
Dan mereka akibatnya?
Bisa golput tidak datang ke TPS, tidak memberikan suaranya.
Dan kalau misalnya mereka golput itu bahaya besar.
demokrasi tidak menolak
Demokrasi tidak melibatkan segmen pemilih yang jumlahnya mayoritas.
Dan kalau misalnya segmen yang besar ini tidak terlibat dalam politik formal, yaitu partisipasi dalam pemilu.
Maka hasilnya tidak legitimate.
Jadi penting untuk melibatkan mereka bukan semata mata dari statistik.
Bahwa anak muda penting untuk mencoblos.
Tapi isunya juga harus dilibatkan.
Termasuk contohnya adalah jangan sekedar isunya.
Formatnya juga harus dibikin anak muda.
Kalau debat capres selama ini kan coba lihat.
Debat capres yang dibikin KPU. Itu kan gayanya old fashion banget, old.
Sekarang kan sudah boleh nih ke kampus.
Tapi kan kalau kita lihat itu kan KPU itu selalu menyelenggarakan debat capres yang terlalu memperhitungkan perasaan peserta pemilu.
Jadi para capres ini yang dijaga perasaannya.
Mereka tidak melihat perasaan pemilih.
Harusnya kembalikan.
Aja debat yang betul-betul menarik buat anak muda.
Seperti di Amerika Serikat.
Nggak usah di Amerika Serikat.
Pilkada Jakarta kemarin, menurut saya debat terbaik adalah antara Anies versus Ahok.
Jadi kembalikan format seperti itu.
Tanpa harus pakai format cerdas cermat.
Buka seluas mungkin sehingga anak muda merasa bahwa politik itu penting.
Dan mereka terlibat dalam politik yang penting itu.
Oke, jadi ada pendidikan politik melalui debat itu ya.
Harus seperti itu ya.
Termasuk juga kampanye harus melalui media sosial.
Sekarang anak muda, anak kan nggak perlu jauh-jauh datang ke DPR untuk menyuarakan aksi demonstrasinya.
Nah, sekarang kenapa nggak kampanye atau partisipasi politik yang menggunakan teknologi digital, sosial media?
Sehingga anak muda merasa memang politik sesuatu yang penting buat mereka.
Dan karenanya mereka ingin terlibat.
Nah, itu yang menurut saya kurang.
Saya ingin tanya Mas Burhan, ini kan Pak Anies kan tanggal 16 Oktober nanti udah nggak menjabat ya.
Kalau menurut Anda bagaimana kemudian dia bisa memaintain elektoralnya?
Karena kan susah tidak ada panggungnya lagi gitu.
Dengan dideklarasikan sebagai capres Partai Nasdem.
Maka ada ruang buat Anies Baswedan untuk keliling dari Aceh sampai Papua.
menggunakan struktur partai
Struktur partai, jejaring partai.
Termasuk juga kalau dia tampil di televisi itu masih ada asosiasi atribusinya.
Yaitu sebagai capres.
Jadi menurut saya sih dia tidak akan kehilangan panggung.
Apalagi Anies Baswedan figur yang selama ini sangat kreatif ya.
Untuk memanfaatkan panggung apa pun dalam rangka menjaga popularitasnya tetap tinggi.
Tapi dengan penjegalan-penjegalan yang tadi kan sudah dijawab ya oleh Pak Anies ya.
Ada upaya penjegalan yang dilakukan oleh invisible hand.
Salah satunya melalui kasus di KPK.
Kasus Formula E yang sedang ditangani oleh KPK.
Seberapa signifikan sebetulnya kalau menurut Mas Burhan itu akan menggerus figur Anies di mata
Publik, kan tadi Mas Burhan katakan bahwa pemilih milenial ini sangat penting sekali.
Pemimpin yang tidak korupsi ataupun isu korupsi.
Tergantung seberapa kuat senjata atau amunisi yang diarahkan ke Anies Baswedan.
Apakah amunisi yang dimiliki oleh KPK untuk menembak Anies Baswedan itu peluru berisi ataukah peluru hampa?
Kalau misalnya peluru berisi, itu cukup bisa mengkaokan Anies Baswedan.
Tapi kalau hanya sekedar peluru hampa, saya justru khawatir malah bisa menaikkan elektabilitas Anies Baswedan.
Karena Anies kemudian dianggap dizalimi oleh KPK.
Tapi kan kita tidak tahu apa yang terjadi di dalam KPK ya.
Jadi menurut saya lebih baik kita menunggu, dan anak muda saya kira sangat peduli data ketimbang opini. Ya.
Data atau fakta itu suci ya.
Dan karenanya kita tunggu saja apakah peluru yang ditembakkan KPK itu peluru hampa atau peluru yang berisi.
Nah, untuk itu.
Jadi dua sisi mata uang ya.
Kalau misalnya tidak ada bukti apa pun tetapi ditersangkakan, justru malah memicu efek melodramatik ya.
Seolah olah Anies yang sedang berusaha maju itu dijegal.
Tetapi saya tidak yakin KPK berani melakukan itu.
Karena KPK bagaimanapun institusi produk reformasi dan mereka tidak akan gegabah untuk mengeluarkan satu sprindik.
Tanpa diikuti oleh bukti yang kuat.
Soal sosok antitesa juga tadi kita tanya.
Kepada Pak Anies Baswedan.
Dia tuh dianggap sebagai antitesa dari kepemimpinan saat ini.
Berbeda sekali dengan Pak Jokowi gitu.
Berarti menurut Mas Burhan dia memang mendapatkan berkah elektoral dari orang-orang yang tidak puas dengan kepemimpinan Pak Jokowi begitu?
Datanya begitu ya.
Jadi kalau kita lihat berdasarkan sikap politik maupun karakteristik demografi mereka yang berencana untuk memilih Anies Baswedan.
Jika pemilu diadakan hari ini itu umumnya berasal dari kelompok yang bukan pendukung Pak Jokowi.
Dari sisi afiliasi ormas keagamaan juga berbeda sekali antara profil pendukung Pak Jokowi dengan profil pendukung Pak Anies Baswedan.
Jadi saya pernah menulis di ISEAS tentang.
Namanya efek teori pendulum.
Jadi dalam sejarah politik kita secara elektoral itu sering kali pemimpin yang muncul itu memiliki image yang kontras dibanding sebelumnya ya.
Jadi misalnya setelah Gus Dur yang muncul adalah Ibu Mega.
Karena Ibu Mega mungkin dipersepsikan berbeda dengan Gus Dur.
Kemudian setelah Ibu Mega yang muncul Pak SBY.
karena mungkin pemilih menganggap gordon apa silent tidak selamanya golden

Jadi perlu pemimpin yang lebih gagah, artikulat, muncullah seorang SBY.
Tetapi dua periode kemudian setelah Pak SBY menjadi presiden, itu pemilih membutuhkan seorang pemimpin yang beda sekali dengan karakter Pak SBY.
Yang dianggap mungkin menjaga jarak.
Dipilihlah orang yang hands on, yang berasal dari kalangan warga biasa.
Nah, kalau teori pendulum ini berlaku lagi, harusnya yang menang Anies Baswedan.
Karena Anies berbeda dengan Pak Jokowi dalam banyak hal.
Tetapi survei hari ini kan Anies masih di peringkat ketiga.
Artinya teori pendulum per hari ini itu belum sepenuhnya mampu bisa menebak apa yang terjadi 2024.
Saya tidak tahu nanti, tetapi per hari ini masih banyak juga orang yang mengharapkan karakteristik seperti Pak Jokowi.
Nah, itu yang menjelaskan mengapa Ganjar masih di peringkat pertama meskipun tidak dominan ya.
Dan tentu nama-nama lain yang masih bekerja.
Ada Mbak Puan, ada Erlangga, ada Ridwan Kamil, ada Erick Thohir.
Itu kita tunggu juga karena medan masih sangat panjang dan kita masih melihat dinamika elektoral terutama di tingkat massa maupun di tingkat elit.
Menurut Anda apakah kemudian akan susah bagi Anies Baswedan untuk mendongkrak elektoralnya dalam waktu yang bersisa ini?
Nah, lagi-lagi ini kan ibarat tinju, itu peserta atau petinju yang masuk ke ring kan belum jelas.
Nah, apalagi tadi saya sebut mereka yang berada di sebelah kanan ya, itu diperebutkan oleh banyak sekali calon.
Jadi kalau sudah ada kepastian siapa yang masuk ke arena tinju, itu spotlight lebih jelas.
Nah, masalahnya belum jelas nih siapa yang masuk ke ring. Semuanya masih Masih di luar.
Di ruang ring.
Jadi kalau misalnya kita lihat sampai minimal pendaftaran capres tahun depan, kemungkinan besar tiga nama ini ya itu akan saling ini, tetapi tidak ada yang dominan sekali lagi.
Jadi kita pengen tunggu, saya tidak ingin mendahului ya, karena bagaimanapun belum ada surveinya setelah Nasdem mendeklarasikan Anies sebagai capres, apakah mengalami kenaikan, apakah stagnasi, ataukah penurunan, itu wallahu a'lam bishawab.
Tapi yang pasti adalah ini dinamika politiknya masih sangat cair.
Kemudian juga masih sangat terbuka munculnya kejutan, terutama keputusan partai-partai.
Ini kan yang menarik Nana, ada koalisi partai KIB, Golkar, P3, PAN sudah memenuhi syarat presidensial threshold tapi capres-capresnya nggak ada.
Belum ada, jadi nggak ada.
Ada Nasdem yang udah mendeklarasikan Anies, tetapi nggak cukup kursinya, masih menunggu apakah ada pinangan dari partai lain.
Kemudian ada Gerindra juga udah memutuskan seorang Prabowo, tetapi juga Gerindra tidak cukup.
Ada PDI Perjuangan yang sudah punya tiket sendiri tetapi calonnya belum jelas.
Jadi semua masih tidak jelas dan karenanya kita harus lebih sabar menunggu, benefit of the doubt ya harus kita pakai supaya kita bisa lebih adil dalam menilai siapa yang potensial didukung oleh publik.
Jadi kita harus tunggu berarti ya sampai nanti jelang pendaftaran Capres Oktober 2019.
Tapi mungkin tahun depan sudah lebih hangat lagi, lebih panas lagi. Dan setelah ini kita akan saksikan penampilan dari komika Gian Luigi untuk memeriahkan suasana.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Iya, selamat malam semuanya. Selamat malam, Pak.
Waduh, senang bisa bertemu Bapak.
Satu-satunya cowok di sini Bapak kayak merasa tua.
Hari ini agak sepi, hari ini agak sepi.
Hari ini ya, lebih bebannya, pressure-nya lebih rendah hari ini.
Lebih rendah. Betul, betul, Mbak.
Selamat malam juga yang ada di rumah masing-masing itu dan pastinya buat penonton semuanya.
Saya Gian dari komisi, Pak.
Biasanya yang saya tampil di sini itu berdua, Pak.
Tapi 2 minggu lalu pas kami stand up di sini itu narasumbernya Bang Adian Napitupulu.
dan sepanjang kami berdua
Dan sepanjang kami.
Bang Adian melototin kami.
Kayak mau nendang penalti, Bang.
Maksudnya gara-gara itu rekan saya Aldo.
Itu jadi nggak berhenti stand up sekarang?
Gara-gara ditatap Bang Adian.
Rekan saya Aldo berhenti stand up.
Do, jangan bisnis PCR.
Udah ada yang punya lahannya.
Ya udah iktp udah ketangkap koruptornya.
Dan hari ini saya teringat.
Saya itu suka disama-samakan dengan Pak Surya Paloh.
Gara-gara saya brewokan, Pak.
Rekam jejaknya itu bagus banget Pak Surya Paloh.
Dan ada satu yang saya nggak punya dari Pak Surya Paloh.
Itu adalah berani.
Pak Surya Paloh tuh orangnya berani.
Buktinya berani-beraninya dia deklarasi capres pada saat Indonesia berduka.
Itu keberaniannya, Pak.
Keberaniannya Pak Surya Paloh itu.
Dan yang dideklarasi Pak.
Anies.
Saya nggak punya masalah dengan Pak Anies.
Ini buat Pak Anies yang nonton di rumah.
Bapak pasti ingat momen ini.
Pak Anies bikin program turun tangan.
Dia roadshow ke kota-kota termasuk kota Bandung.
Dan di acara turun tangan tersebut ada acara stand up-nya.
Dan yang stand up adalah saya.
Jadi saya adalah saksi sejarah karir politik Pak Anies.
Dan pada waktu itu saya puji-puji, Pak.
Masalah di Indonesia ini sangat banyak.
Tapi para pemimpin angkat tangan.
Cuman Pak Anies yang turun tangan.
Dan saat Pak Anies turun tangan, masalah hilang.
Terbukti 2014 dia menjabat jadi Menteri Pendidikan.
Banyak masalah di pendidikan Indonesia.
Pak Anies turun tangan.
Permasalahannya, masalahnya nggak hilang.
Bagi saya 2014 jadi menteri cuma 2 tahun.
Habis itu naik jadi gubernur.
Wih, saya respect jadi gubernur.
Karena pada waktu Pak Anies jadi gubernur.
Pak Anies ini bikin tim jumlahnya sangat banyak.
Hampir sama jumlahnya dengan tim kepresidenan.
Ini saya salut dengan Pak Anies.
Semenjak dia jadi gubernur.
Pak Anies udah GR jadi presiden.
Timnya cukup banyak.
Timnya cukup banyak.
Kalau nggak salah timnya ada beberapa.
Ada tim transisi, tim percepatan.
Dan tim yang nutupin keberhasilan Pak Ahok.
Itu ada timnya tuh, ada timnya tuh.
Pak Anies ini agak susah jadi presiden.
Karena stigma masyarakat di Indonesia adalah.
Presiden itu harus punya keturunan Jawa.
Sebentar kita lihat perawakan Pak Anies kan kurang Jawa.
Tapi Pak Anies ini punya keturunan Jawa.
Kalau saya baca.
Bahkan sekarang dia lagi menunjukkan bahwa dia orang Jawa.
Makanya Pak Anies suka bikin pegelaran perwayangan di balai kota.
Nggak semua usaha kita berhasil.
Hasil.
Apalagi kalau masalah perawakan.
Pak Anies berusaha jadi orang Jawa.
Tapi perawakan Arab agak susah.
Saya ini perawakan Ambon.
Sumpah demi Tuhan nih.
Saya di sini, sumpah demi Tuhan.
Kakek saya ada keturunan Tionghoanya.
Gak percaya kan?
Saya juga nggak percaya, Pak.
Saya juga nggak percaya.
Kakek saya ada keturunan Tionghoanya.
Sekuat tenaga saya.
Pasti orang nggak percaya.
Lebih mirip orang Ambon.
Orang lebih percaya Dominikus.
Nggak bakal ada yang percaya.
Dan salah satu permasalahannya adalah juga.
Pak Anies ini ada beberapa orang yang.
Nggak suka sama Pak Anies.
Suka ganggu-ganggu kerjanya Pak Anies.
Ya kita sebut aja Mas Giring ya.
Mas Giring ini apa pun yang dilakukan sama Pak Anies.
Masuk terus, masuk terus.
Inti tweetnya gini.
Kok bisa-bisanya di saat Indonesia berduka?
Ada yang deklarasi calon presiden.
Nggak sampai 24 jam.
PSI deklarasi Pak Ganjar.
Lucu sekali negara ini.
Saran saya buat Pak.
Buat Mas Giring.
Mas Giring coba cek grup WhatsAppnya PSI.
Mungkin ada grup WhatsApp yang tanpa Mas Giring ya.
Kok bisa ketum sama partai gak koordinasi?
Itu gimana ceritanya?
Mungkin yang sebel bukan masyarakat Indonesia.
Tapi kader PSI juga ya Mas ya.
Itu sebel sama Pak Anies.
Saya curiga ini bermula dari Mas Giring masih vokalis Niji.
Mungkin bermula dari sini.
Pak Anies pernah datang konser tapi nggak hafal lagu.
Atau mungkin Pak Anies pernah datang konsernya Nidji?
Tapi pakai tiket jebolan.
Atau mungkin yang ketiga nih paling make sense.
Pak Anies datang ke konsernya Nidji tapi bawa bendera Slank.
Nah, itu yang bikin kesel tuh, yang bikin.
Kesel ya, bikin kesel. Nah, yang terakhir nih.
Pesan saya buat Pak Anies cuma satu.
Pejabat itu minimal punya tiga kriteria.
Kinerja bagus, dicintain masyarakat dan komunikasinya baik.
Walaupun semua pemimpin tidak bisa punya tiga-tiganya.
Harus dua dari tiga.
Contohnya ada yang satu kinerjanya bagus, komunikasinya baik.
Tapi nggak terlalu dicintai masyarakat.
Jadi apa-apa salah rezim.
Itu mungkin Pak Jokowi.
Ada yang kinerjanya bagus, dicintain masyarakat.
Tapi mungkin komunikasinya tidak lancar ke masyarakat.
Tidak dua arah.
Jadi kalau misalnya ada masalah, masyarakat nggak bisa protes.
Itu mungkin Pak Harto.
Dan yang ketiga adalah dicintai masyarakat, komunikasinya baik.
Tapi mungkin kinerjanya agak kurang.
Jadi kalau ada masalah tidak diselesaikan dengan solusi.
Tapi diselesaikan dengan kata-kata puitis.
Itu mungkin Pak Anies.
Jadi saran saya,
Pak Anies kalau pengen maju ke presiden.
Masyarakat nggak butuh kata-kata manis.
Tapi butuh kerja nyata dari Pak Anies.
Saya Gian, terima kasih. Thank you.
Terima kasih sekali.
Penampilan dari Gian Komisi Co.
Sudah memberikan kritikan kritikan pedas.
Tapi jangan baper.
Politisi nggak boleh baper ya. Jangan.
Terima kasih sekali Gian dari Komisi co.
Terima kasih juga Mas Burhanuddin Muhtadi.
Direktur Eksekutif dari Indikator Politik Indonesia.
Dan juga teman-teman dari PBPMII.
Dan demikian Political Show minggu ini.
Selamat malam, sampai jumpa di episode berikutnya.